Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA menjemput sejumlah satwa liar dilindungi dari sebuah rumah di kawasan Margonda, Depok.
Sementara itu, pemerintah Kota Bandung menggagas Kekasih mobil keliling sebagai sarana konseling bagi warga Bandung dengan segala permasalahannya.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Satwa-satwa liar ini diambil dari sebuah rumah di kawasan Margonda Raya, Depok.
Pengambilan satwa ini dilakukan setelah pemilik dengan sukarela menyerahkan kepada Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA.
Semua satwa yang disita ditemukan dalam keadaan sehat, sebab sang pemilik merawat dengan baik hewan-hewan ini.
Hewan-hewan yang disita petugas adalah satu ekor buaya muara, dua ekor burung merak, empat ekor burung kakak tua jambul kuning, satu ekor elang Jawa, dan satu ekor elang brondong.
Satwa-satwa tersebut merupakan hewan-hewan yang dilindungi oleh undang-undang. Bencana tanah longsor terjadi di Kampung Andi,
Desa Cianting, Kecamatan Sukatani, Purwakarta. Kali ini tebing setinggi 30 meter dengan panjang lebih dari 100 meter runtuh hingga menyeret dan menimbun rumah milik warga. Beruntung.
Saat kejadian, rumah panggung tersebut sedang kosong ditinggal penghuni hingga tidak ada korban jiwa. Luncuran material tanah juga menimbun 7 petak kolam ikan milik warga lainnya.
Akibatnya lebih dari 4 kuintal ikan nila siap panen menjadi hilang dan rusak.
Untuk mencegah bencana terulang, pemerintah berencana membangun bronjong penahan tebing.
Kekasih atau kendaraan konseling Silih Asih diresmikan oleh Wali Kota Bandung Ridwan Kamil Kamis siang.
Kendaraan ini merupakan gagasan pemerintah kota untuk menyediakan jasa konseling gratis untuk warga Bandung.
Kekasih ini, warga dapat curhat masalah anak dan remaja, psikologi, religi, kesehatan reproduksi, ibu menyusui hingga konseling berhenti merokok.
Warga yang curhat akan dilayani oleh petugas di tenda yang telah disediakan, lengkap dengan karpet, bantal, dan meja.
Untuk sementara, ada 3 unit kekasih yang akan melayani curhatan warga Bandung.
Setiap hari Minggu dari pukul 7 hingga 10 siang mulai 1 Oktober nanti.
Mereka akan melayani warga di tiga tempat.
Yaitu Taman Cikapayang, Taman Dewi Sartika, dan Taman Lansia. Tim Liputan Transmedia.